Badan Reserse Kriminal Polri memastikan akan memeriksa Basuki Cahayapurnama pada Senin pekan depan.
Ahok akan diperiksa sebagai saksi dalam kasus penistaan agama yang diduga dilakukan oleh Gubernur DKI Jakarta itu.
Kabareskrim Polri, Komisaris Jenderal Polisi Aridono, Kamis siang menyatakan bahwa
Pemeriksaan saksi-saksi dalam kasus dugaan penistaan agama akan terus berjalan.
Termasuk memeriksa terlapor Basuki Cahayapurnama.
Hingga saat ini penyelidik Bareskrim telah memeriksa sedikitnya 22 orang saksi fakta maupun ahli.
Untuk memperjelas konstruksi hukum kasus ini. Hari Senin. Jam berapa, Kak? Jamnya kalau standar kita panggilan.